Itulah sejumlah pendapat tentang tinggi badan ideal seseorang.
Kalau dia jadi, maka saya akan melakukan ini gitu.
Dia harus melakukan kerja-kerja kebangsaan.
Temannya yang lain, kura-kura ini sedang dititipkan di salah satu hotel binatang ataupun hotel hewan karena pemiliknya sedang keluar kota.